Kalau misalkan Pak Santoso melihat tayangan ini misalnya, apa yang ingin Ibu sampaikan ke Pak Santoso?
Saya ingin menyampaikan saya suruh kembali seperti yang dulu.
Sebelum ini semua terjadi, Ibu mengenal Pak Santoso itu sebagai sosok yang bagaimana?
Ya namanya waktu dulu itu Pak, ya dia itu memang orang peminum Pak. Oh ya? Iya. Hmm.
Sama keluarga bagaimana perilakunya?
Sikapnya ke istri, ke anak.
Apa yang bisa Ibu ingat dari sifat-sifat Pak Santoso?
Orangnya itu, Pak, baik, soalnya dia itu memang sering keluar, tapi kan jual parang, jual apa yang dia jual, Pak.
Untuk kerja untuk menghidupi anak istri ya. Iya, Pak, untuk hidup, Pak, menghidupi, iya, Pak.